Inilah video yang dibagikan pedangdut Inul Daratista di Instagram miliknya.
Ia tampak sibuk menyiapkan aneka menu masakan untuk disajikan bagi anggota keluarganya di rumah dengan cara jenaka.
Mulai ngulek sambal.
Sampai membuat cemilan pancake bersama buah hati.
Momen masak ala Inul ini pun menuai beragam komentar dari para warganet.
Tak sedikit yang terinspirasi untuk membuat menu yang sama.
Tak mau ketinggalan, Nagita Slavina juga unjuk kebolehan.
Istri Raffi Ahmad ini sering kali membagikan momen memasaknya di media sosial.
Selama masa karantina, Gigi memilih menghabiskan waktunya di rumah untuk memasak menu kesukaan keluarga.
Sesekali ia mengajak suami dan anaknya untuk ikut terlibat di dapur.
Beda halnya.
Di laman Instagramnya, ia mengaku bangga berhasil membuat donat kampung dan sederet menu yang menurutnya istimewa.
Sementara aktris cantik Wulan Guritno berbagi momen dirinya membuat kue bersama anak-anaknya di dapur.
Baginya, menjalani masa karantina bersama anaknya di rumah menjadi momen berharga saat ini.
Memasak seolah menjadi hiburan sekaligus menghabiskan waktu luang dan mengusir kebosanan.